Anies Baswedan mengatakan air yang memenuhi pintu air Manggarai merupakan air lokal dan bukan kiriman.
Jumlah air yang masuk cukup banyak hingga pintu air Manggarai sempat berstatus siaga 1.
Setelah debit air turun, Anies mengatakan Pemprov kini berfokus pada bantuan bagi warga yang terdampak banjir.
Pagi pada pukul 5.50 menjelang pukul 6 pagi, di situ puncaknya masuk ke siaga.
Saat ini jam 9.10 sudah turun sekarang di siaga 2.
Jadi air yang ada di sini kalau Anda lihat itu tidak banyak sampah. Artinya itu air lokal.
Dan karena air lokal tidak bergolak, jumlahnya memang cukup besar karena itu sampai pada siaga 1, bukan air kiriman.
KPR lokal dan sampai siaga 1 artinya jumlahnya cukup banyak.
Nah, sekarang kita konsentrasi pada penanggulangan bencana di masyarakat.
Jadi konsentrasi kita ke sana, semua sumber daya kita lakukan.
Kita siapkan untuk terjun, semua kegiatan Pemprov difokuskan ke lapangan.
Pertemuan, rapat semua batal, semuanya turun ke lapangan.